Pihak Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Barreskrim Polri.
Akan terus menyelidiki aliran dana dugaan tindak pidana pencucian.
Dalam kasus robot trading DNA Pro.
Penyidik akan turut memeriksa sejumlah selebritas.
Yang diduga menjadi brand ambasador robot trading DNA Pro.
Di antaranya musisi Marcelo Tahito.
Yang akan dipanggil pada Senin 18 April mendatang.
Artis Billy Saputra pada Selasa 19 April.
Serta pasangan selebritas Rizky Bilar.
Serta istrinya Lesti Kejora pada Rabu 20 April.
Sebelumnya, Bareskrim Polri pada Kamis sore.
Telah memeriksa desainer Ivan Gunawan dalam kasus ini.
Dalam pemeriksaan, Ivan Gunawan menjelaskan.
Bahwa kontrak kerjasamanya dengan DNA Pro dilakukan oleh pihak ketiga.
Dan dirinya mengaku tak mengenal sosok owner dari DNA Pro.
Ivan Gunawan juga diketahui telah mengembalikan dana sebesar
Dari nilai kontrak lebih dari 1 miliar.
Sementara selisih sebesar Rp169,3 juta
Digunakan untuk pembukaan akun DNA Pro.
Yang bersangkutan diajukan 16 pertanyaan.
Seputar perannya sebagai.
Brand ambassador.
Selama menjadi brand ambassador.
Diketahui saudara IG.
Menerima fee sebesar 1,90 juta.
Atau 1,090 miliar.
Hingga kini polisi telah menetapkan 12 tersangka.
Terkait kasus investasi bodong DNA Pro.
Enam orang saat ini sudah ditahan.
Sementara 6 lainnya masih dalam daftar pencarian orang.
Adapun total kerugian korban mencapai Rp97 miliar.
Tim Liputan CNN Indonesia.